Wakil Presiden Republik Indonesia Jusuf Kalla meninjau Yogyakarta International Airport di Kulon Progo Sabtu pagi. JK didampingi oleh Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Dengan menggunakan pesawat kepresidenan, rombongan Wakil Presiden Jusuf Kalla mendarat mulus di Yogyakarta International Airport di Kecamatan Temon, Kabupaten Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta pada Sabtu pagi.
Dalam kunjungan kerjanya, Wakil Presiden yang didampingi Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi dan sejumlah direksi PT Angkasa Pura I.
Kalla langsung meninjau sejumlah tempat dan fasilitas yang ada di dalam gedung terminal bandara yang bakal mulai beroperasi Senin besok.
Meski proses pembangunannya baru 50%, namun Wakil Presiden Jusuf Kalla pun mengaku sangat mengapresiasi pembangunan Yogyakarta International Airport.
Cepat gitu. Jadi bandara sesuai dengan, kalau ini menjadi bandara yang paling modern di Indonesia.
Sebelumnya ada Medan, ada tempat lain, atau Banjarmasin.
Tapi sekarang luar biasa, kalau selesai semuanya. Baru selesai 50% sudah begini, apalagi kalau nanti selesai semua.
Rencananya bandara di Kulon Progo ini akan diresmikan oleh Presiden Joko Widodo pada pertengahan bulan.
bandara yogyakarta international airport
Bandara Yogyakarta International Airport ini akan dioperasikan secara bersamaan dengan Bandara Adi Sucipto sehingga masyarakat Yogyakarta dan sekitarnya mempunyai pilihan.
Tadi Pak Wapres mengapresiasi pembangunan bandara ini karena selain memang penampilannya baik ya, convenient, modern, juga pembangunannya cepat.
Nah, ini memacu kita untuk.
Bekerja.
Baik, karena insya Allah tanggal 6 ini.
Ada Citilink tanggal 10 mungkin Batik atau Lion, dan kita mengusulkan Presiden kurang lebih tanggal belas-belasan untuk.
Usai melakukan kunjungan, Wakil Presiden Jusuf Kalla langsung bertolak ke Yogyakarta menggunakan mobil untuk mengisi seminar nasional di Universitas Negeri Yogyakarta.
Sedangkan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi beranjak ke Solo menggunakan kereta api dari Stasiun Wojo, Wates, Kulon Progo.